Shopee Indonesia dan Gojek Tokopedia Goto melakukan pemutusan hubungan kerja atau PHK karyawannya di awal tahun 2022.
Dua pemain ekonomi digital ternama di tanah air tersebut diketahui sedang melakukan efisiensi.
Untuk memaksimalkan keuntungan perseroan di tengah mulai surutnya aliran modal dari investor.
Peneliti Indef Nailul Huda mengatakan startup berbasis teknologi di Indonesia saat ini mencapai kisaran 2.300-an perusahaan.
Data tahun 2022 tersebut membuat Indonesia didaulat sebagai negara peringkat 5 pemilik startup terbanyak di dunia versi Startup Ranking.
Selain ketatnya persaingan, Nailul menambahkan mulai terkendalinya pandemi COVID-19 di dunia membuat kinerja startup mulai menurun.
Ditambah lagi faktor kenaikan suku bunga acuan Bank Sentral Dunia membuat biaya dana pinjaman atau cost of fund investasi yang dikucurkan ke perusahaan digital ekonomi menjadi semakin mahal.
Ini menunjukkan sebenarnya industri digital kita atau industri ekonomi digital kita sedang tidak baik-baik saja.
Nah, ini memang dialami juga oleh beberapa perusahaan multinasional atau skalanya internasional yang memang melakukan PHK dengan besar-besaran juga.
Nah, ini merupakan sinyal sebenarnya ya memang di industri digital secara global maupun nasional itu tengah menurun gitu.
Nah, ini juga terlihat sebenarnya, Mas, memang akibat dari ya situasi global lah ya.
Di mana memang membuat pendanaan, kemudian membuat harga-harga dari saham digital itu belum menunjukkan performa yang menarik.